Menjadi angka yang mungkin masuk akal dan real untuk dilaksanakan. Kita sedang melakukan persiapan, antara lain adalah melakukan pemodelan untuk menyederhanakan harga reagen yang masuk. Itu yang paling penting, karena itu adalah komponen terbesar dari seluruh pembiayaan.